Sebelum masuk topik utama, saya ajak Anda untuk melihat agenda olahraga yang berlangsung selama sepekan ke depan ini.
Ada apa saja? Kita lihat yang pertama, yakni ada kejuaraan nasional bola voli antar klub U17.
Ini di dalam negeri, di mana sebanyak 53 tim mengikuti kejurnas voli yang berlangsung di GOR Universitas Tunas Pembangunan Surakarta pada pekan ini.
Di mana kompetisi voli usia muda ini diikuti ada sebanyak 29 tim putra dan 24 tim putri yang berasal dari 17 provinsi.
Ketua PPPBVSI Imam Sujarwo sempat menyampaikan kepada media bahwa kegiatan ini merupakan program tahunan PPPBVSI.
Yang bertujuan untuk menjaring atlet muda berbakat di masa mendatang.
Regenerasi atlet dianggap penting untuk menggantikan atlet-atlet senior dan saat ini bola voli Indonesia menduduki peringkat 1 di tingkat Asia Tenggara.
Nah, bagi masyarakat yang ingin menyaksikan Kejurnas Voli U17 bisa menyaksikan secara langsung maupun melalui live streaming.
Lalu kita akan beralih ke ajang selanjutnya, ini dia yang tentunya semua mata tertuju ke Qatar.
Piala Dunia 2022, di mana fase knockout kejuaraan sepak bola kasta tertinggi dunia FIFA World Cup 2022 Qatar telah dimulai.
Pekan ini ada puluhan pertandingan yang menarik.
Apalagi dalam momentum ini, tim-tim dari Asia harus bisa membuktikan bahwa kualitas sepak bola benua Asia lebih baik dalam Piala Dunia kali ini.
Dan saya akan sampai kepada Anda pertandingan-pertandingan dari grup A hingga grup H yang dapat dinikmati sepanjang pekan ini dari sore hingga dini hari waktu Indonesia Barat.
Di grup A sendiri ini pada Jumat 25 November pukul 20 ada Qatar versus Senegal.
Lalu dilanjutkan pada pukul 23-nya ada Belanda.
Selanjutnya di Selasa 29 November ada Belanda versus Qatar pada pukul 22.
Dan di jam yang sama ada Ecuador versus Senegal.
Sementara di grup B, pada Jumat 25 November ada Wales versus Iran pada pukul 17.
Dan juga dilanjutkan pada hari Sabtu pukul jam 26 tanggal 26 November maksud saya pukul 2 pagi ada Inggris versus Amerika.
Kita lanjutkan ke grup C.
Selasa 22 November pukul 17 ada Argentina versus Arab Saudi.
Lalu dilanjutkan pukul 23 ada Meksiko versus Polandia.
Dan Sabtu ada Argentina versus Meksiko.
Lalu juga Polandia Arab Saudi pada pukul 2.
Sedangkan di grup D ini ada yang menarik.
Di sini ada Denmark versus Tunisia pada pukul 20 pada hari Selasa 22 November.
Pada hari ini artinya.
Lalu juga nanti malam atau dini hari pukul 2 ada Perancis versus Australia.
Dan dilanjutkan pada
Sabtu ada Tunisia dan Australia dan juga Prancis versus Denmark.
Dan ini dia yang ditunggu-tunggu adalah grup E.
Ini bisa dikatakan sebagai grup neraka.
Karena di sini ada negara-negara, ada dua negara yang pernah memenangkan Piala Dunia.
Ada Jerman dan juga Spanyol.
Lalu juga ada Jepang.
Di mana Jepang ini juga menjadi kuda hitam begitu di grup E ini.
Sedangkan Costa Rica ini bisa saja menjadi batu sandungan bagi ketiga negara tersebut.
Lalu dilanjutkan grup F.
Dan Belgia, Maroko, Kroasia, dan Kanada pada hari Minggu.
Dan terakhir kita lihat di grup G dan juga grup H.
Di sini ada pukul 17 dan juga pukul 2.
Anda bisa lihat di sini sendiri.
Bagaimana nantinya ada Swiss dan juga Kamerun.
Serta di hari Kamis ada Uruguay versus Korea Selatan pukul 20 waktu Indonesia Barat.
Itu tadi jadwal pertandingan yang bisa Anda saksikan.
Selama esok hari.
Hingga hari Minggu ke depan.